Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Partai politik berlomba-lomba memunculkan politisi milenial.
Untuk menggait suara pemilih muda.
Wajah politisi muda semakin menghiasi kancah politik tanah air.
Bahkan beberapa dari mereka berhasil menempati posisi bergengsi.
Bagaimana kemudian politisi muda menancapkan kakinya di dunia politik?
Apakah mereka betul-betul berbakat atau cuma beruntung saja?
Politisi muda bisa apa sih?
Malam ini kita akan membahasnya bersama dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Ada yang paling kanan saya perkenalkan Farah Puteri Nahlia.
Anggota DPR RI dari fraksi Partai Amanat Nasional.
Selamat malam, Mbak Farah.
Malam, Mbak Nana.
Terima kasih sudah bergabung di sini.
Dan ada juga Ketua Umum Tidar, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Komplit saya kasih.
Luar biasa, luar biasa, luar biasa.
Terima kasih, Mbak Nana.
Oke, nanti bisa ditambah Subianto mungkin.
Ada Mas Adriano Colby, komika dan juga influencer.
Dan Direktur Eksekutif Carta Politika Yunarto Wijaya.
Terima kasih sudah bergabung.
Dan nanti bergabung juga bersama dengan kami ada Wakil Gubernur Provinsi Jawa Timur.
Dan juga Wali Kota Medan.
Bergabung secara virtual.
Kita akan ngobrol juga dan sebagai bentuk partisipasi publik.
Political Show selalu mengundang secara virtual teman-teman dari mahasiswa.
Teman-teman milenial yang merupakan potensi pasar terbesar pada pemilu 2024.
Malam ini bergabung Badan Eksekutif Mahasiswa dari Universitas Padjadjaran.
Selamat malam teman-teman. Nanti boleh bertanya dan juga melontarkan pendapat.
Ataupun pernyataan kepada para narasumber di sini.
Mungkin pengen men-challenge politisi-politisi muda yang ada di sini.
Boleh banget nanti teman-teman ya, saya akan fasilitasi.
Tapi pertama saya akan mulai dulu dari Mbak Farah.
Mbak Farah, bagaimana kemudian politisi muda memandang politik hari ini?
Sebenarnya kalau kita berbicara tentang politisi muda, kita itu penuh akan rasa keingintahuan yang tinggi.
Dan tentunya kita ingin menggebrak sesuatu yang baru di DPR ini.
Kita ingin memutus mungkin yang namanya teman-teman tahu sudah berjalan lumayan lama yang namanya oligarki.
Kita ingin membuat perubahan akan itu.
Kemudian juga kita ingin memberikan banyak ide-ide, gagasan yang tentunya progresif dan inovatif.
Jadi sebagai anak muda kita di sini akan membawa angin segar perubahan.
Jadi jangan dianggap enteng, tapi memang kami energik dan kami mampu bekerja kapan pun, di mana pun, siang ataupun malam.
Oke, tapi artinya memang diakui ya oleh Anda sebagai politisi muda, oligarki itu betul-betul mencengkram politik kita hari ini, terutama yang ada di DPR.
Ya, kalau kita melihat dari perspektif anak muda, ketika saya bertemu dengan
Teman-teman milenial itu banyak yang mengadu akan itu.
Oleh karena itu mereka itu sangat mempunyai harapan yang besar kepada kami yang ada di DPR, khususnya yang masih berusia di bawah 40 tahun.
Agar kami bisa mengganti itu, agar bisa ada sirkulasi politik di DPR.
Sirkulasi politik. Tapi sekarang politisi-politisi muda yang di DPR banyak digencet kayaknya sama para seniornya ya.
Jadi harus mengikuti seniornya.
Seniornya bilang ke kanan.
seniornya bilang ke kanan
Biasanya bebas, merdeka, terbuka.
Ya kita harus ke kanan lah, gimana itu senior senior gitu gak sih, Far?
Enggak sih, kita justru diskusi aja.
Diskusi santai yang akhirnya nanti menghasilkan sesuatu gitu.
Apa angin segar yang bisa dibawa oleh Farah dan juga teman-teman?
Sebenarnya kami yang politisi muda kita punya yang namanya.
Kaukus Pemuda Parlemen Indonesia.
Itu kita-kita yang umurnya di bawah 40 tahun.
Kita bentuk wadah itu.
Jadi apabila masyarakat khususnya kaum kaum milenial ingin mendapatkan fasilitas pendidikan politik ataupun berdiskusi secara langsung, itu kita memberikannya.
Jadi bukan berarti DPR ini tertutup.
Justru dengan adanya kami, kita punya wadah, kalau misalnya teman-teman mau berdiskusi anytime, kita akan berikan fasilitas itu.
Oke, on point, singkat, padat, jelas ya.
nah saya mau tanya ke mbak sarah

Mbak Sarah, kalau tadi Farah bilang.
mbak sarah kalau tadi farah berbicara tentang
kita bilang bahwa ada oligarki

yang memang saat ini menguasai parlemen
anda merasa juga sama bahwa politisi muda ini yang ada di partai politik terutama anda kan wakil ketamu partai gerindra
Juga sama bahwa politisi muda ini yang ada di partai politik, terutama Anda kan wakil ketua umum Partai Gerindra.
Itu terjebak dari politik oligarki. Jadi.
Dikuasai oleh hanya senior senior karena memang partai kan betul betul mengutamakan loyalitas ataupun senioritas gitu.

Senioritas, bahkan anak muda pun sekarang seperti saya gitu bisa menjadi senior.
Apalagi sekarang saya adalah wakil ketua umum Partai Gerindra.
Jadi bukan hanya ketua umum sayap partai yang adalah kepemudaan.
Dan apalagi saya seorang perempuan juga gitu kan.
Jadi kita mencoba untuk menunjukkan bahwa itu bisa dipatahkan sebenarnya.
Dengan apa? Yaitu kerja keras, loyalitas, dan kita siap untuk ke lapangan dan melakukan what it takes gitu kan.
Nah, kalau misalkan di DPR berdasarkan pengalaman saya, kembali lagi.
Kalau misalkan kita bisa menunjukkan bahwa kita bisa memberikan warna, kita berkontribusi secara aktif gitu ya.
Maksudnya ya hadir di rapat gitu dan betul-betul do our homework.
Kita melakukan riset dan kita menyatakan bahwa ini loh datanya.
Pasti yang senior pun akan mendengar. Itu yang tadi dikatakan oleh Farah.
Bahwa kebanyakan dari mereka itu sebenarnya mau mengetahui apa sih yang diinginkan oleh anak-anak muda.
Apalagi kita sekarang kan 53% penduduk Indonesia, bukan hanya bicara tentang pemilih ya.
Apalagi pemilih lebih tinggi lagi gitu loh.
Jadi mereka juga tahu bahwa nggak mungkin mereka mengambil keputusan tanpa melibatkan suaranya anak muda.
Tinggal yang jadi tantangan untuk kita adalah anak mudanya mau nggak masuk ke politik.
Banyak yang apatis ya.
Iya, gitu loh. Jadi istilahnya omong kosong.
Kalau menyatakan, oh ini harus berubah, ini harus berubah.
Tapi nggak mau masuk ke dalam gelanggangnya gitu loh untuk memberikan warna yang baru.
Tapi Mbak Sarah, kalau misalnya kita lihat ini anggota DPR ya.
Mungkin Farah dan juga Mbak Sarah dulu waktu jadi anggota DPR rajin.
Tapi banyak loh politisi muda, anggota DPR muda itu yang nggak pernah kelihatan di DPR itu gimana?
Itu kan membuat anak-anak muda di luar sana tuh menjadi apatis.
Itu banyak loh, saya nggak perlu sebut namanya.
Tapi kalau Mbak Sarah saya sering lihat di paripurna, di komisi, Farah juga.
Tapi yang lainnya itu kayak timbul tenggelam gitu. Kita.
Nggak usah anak muda, semuanya juga banyak yang seperti itu.
Sayangnya ya kita fair aja lah, banyak yang seperti ini bukan.
Yang di fraksi kita masing-masing juga bikin kita frustrasi juga kan.
Jadi yang istilahnya.
jadi memang banyak yang bolos
Ya.
Tapi di situ di mana kita memang harus.
Pertama, belum tentu mereka bolos di satu rapat, mereka bolos di rapat lain.
Karena kadang ada dua atau tiga rapat yang terjadi bersamaan.
Ini juga harus dimengerti oleh.
Teman-teman semua gitu.
Tapi kalau kita bicara tentang, sekali lagi.
Oh, banyak yang anak muda yang bolos ya.
Oke, jangan kita generalisir juga.
Yang kedua, sekali lagi.
Kalau mau kita bawa perubahan, ya jadilah bagian dari perubahan itu.
Saya mau tanya ke Adri. Adri.
Tadi diakuin oleh Farah dan juga Mbak Sarah bahwa oligarki ini masih sangat mendominasi di partai politik.
Politisi muda kesusahan.
Karena sekali lagi pasti harus ikut seniornya.
Meskipun mereka punya ide-ide brilian.
Tapi oligarki itu memang nyata di partai politik.
Mungkin kita harus mulai jangan disebut anak muda lagi kali ya.
Maksudnya kayak panggung politik anak muda.
Nah, maksudnya politik anak muda.
The only reason kita nyebutnya politik anak muda karena masih banyak dikuasain sama yang tua sih.
Lo nggak bisa sebut lagi ini anak muda gitu.
Emang yang tua emang harus out aja menurut gua.
Gimana dia mau buat kebijakan?
Gimana dia mau buat kebijakan yang menguntungkan anak muda kalau they're not gonna be in it gitu.
Tapi oligarki itu udah mencengkeram lama sekali di.
Ya itu dia, itu problemnya.
Kalau enggak, masa sampai voter 40 tahun dibilang politisi anak muda sih?
Itu udah tua loh.
Di orang tua karena kita dibilang anak muda karena.
Ada yang merangkai hati.
Lewat satu tahun nih. Lewat satu.
Dia marah. Ya.
Masuk berarti dalam demografinya, Mas Toto.
Ya, menurut gua sih.
Memang untuk menyingkirkan oligarkinya ya memang orang tuanya harus out aja gitu.
Then how we gonna make yang beneficial buat anak muda?
Itu bukan anak muda lah emang.
Itu majority-nya Indonesia untuk next voternya.
Tapi di mata Anda berarti politisi-politisi senior itu sudah harusnya menyingkir ya?
Karena mereka nggak memberikan kontribusi apa pun kepada anak muda sekarang.
Gua sama bapak gua aja udah gak nyambung.
Ini curhat. Enggak, gue sama bapak gue nggak nyambung.
kelahirnya tahun dua ribu tujuh
Apalagi menghasilkan produk legislasi.
Tidak mungkin.
Udahlah, lupain aja menurut gua.
Malah kelihatan jadi orang tua yang sok-sok mengerti anak muda, menyebalkan loh itu maksudnya.
Enggak, udahlah itu bukan media lo, don't.
Oke, tapi Anda yakin kalau misalnya politisi muda kemudian jumlahnya lebih banyak di DPR, terus produk legislasinya, undang-undangnya bisa juga Paling nggak.
paling gak kelihatan kayak orang tua sok asik
Itu aja dulu.
Gimiknya dulu.
Nggak kelihatan kayak orang tua di klub Preying on Little Kids nggak?
Mas Toto, ini oligarki sudah waktunya untuk menyingkir kalau katanya Adri.
Tapi di satu sisi sekarang ini yang duduk di puncak politik semuanya ya oligarki.
Semuanya adalah orang-orang yang politisi-politisi senior.
Ya, memang fenomenanya menarik ya.
Tadi fakta bahwa ketika bicara ada anak muda yang masuk dalam sistem politik.
Yang dikuasai oleh orang-orang tua.
Yang terjadi ada dua kemungkinan.
Yang pertama sistem politik yang nuansanya tua tadi berubah ikut menjadi muda.
Mengikuti arus zaman.
Atau sebaliknya, anak-anak muda tadi yang malah jadi istilah orang Sunda kokolot begok.
Matang sebelum waktunya gitu ya.
Jadi kita akan melihatkan orang tua ikut-ikutan foto begini.
Itu udah banyak muda.
Itu udah banyak barusan juga Malah jadi begini gitu kalau foto.
Ini yang terjadi gitu ya.
Iya, kita memang tidak bisa menegasikan dua fakta tersebut.
Di satu sisi.
Ada sebuah sistem tradisi yang tadi mungkin kalau mau disimplifikasi menjadi sebuah bentuk oligarki.
Budaya feodal dan lain-lain.
Tapi ada fakta lain yang saya yakini juga oleh para pemilik partai.
Itu juga mereka harus adaptasi.
Bahwa dikuasai sekarang oleh anak-anak muda.
Dan ketika mereka tidak kemudian beradaptasi.
Mereka akan kalah, tanda kutip ujungnya akan seperti itu.
Jadi saya melihat begini.
Nggak bisa kita hanya berpatokan pada hal-hal yang sifatnya kuantitatif tadi.
Yang kemudian misalnya memaksakan kalau tadi istilah Adri.
Udah bikin aturan anak muda semua yang boleh masuk gitu ya.
Karena memang ada fakta pemiliknya orang-orang tua ini.
Nah, tapi bagaimana ada ketersediaan secara kualitatif.
Kenapa sih nggak ketua fraksi, sekretaris fraksi, kepimpinan di level AKD?
Serahkan ke anak anak muda.
Karena memang yang lebih penting adalah selain jumlahnya yang sekarang paling besar.
Kita uji anak-anak muda ini secara kualitatif.
Ini kan bukan bicara lagi eranya pengalaman.
Tapi era penguasaan informasi, memang sanggup nggak mereka?
Benar nggak mereka bisa buktiin ketika mereka dikasih posisi? Yes, that's good.
Mereka lebih bisa membuat DPR lebih berkualitas.
itu yang menurut saya mungkin bisa jadi
Ya dengan memberikan posisi.
Iya, bisa jadi sebuah jalan tengah.
Kemungkinan akan jauh lebih besar.
Kemungkinan jauh lebih besar.
Maksudnya kalau gue balik ke basic things saja gitu.
Maksudnya gue ke orang tua ngajarin BlackBerry Messenger aja.
Gue udah naik urat gitu.
Bagaimana membuat mereka decide on bigger things gitu.
Artinya lo berharap komunikasinya, komunikasi politiknya.
Mungkin anak muda bisa lebih nyambung dengan pemilih muda begitu ya.
Nggak ada lagi voter anak muda yang senang di address anak muda.
Kita orangnya kok.
Itu kan ada anak muda karena bapak-bapak yang ngomong kan.
Ini kan intinya adalah pernyataan.
Catatan bahwa tantangan zaman dan kebutuhan zaman memang hanya bisa diselesaikan oleh orang yang mengerti tentang kebutuhan zaman itu.
Jadi serahkanlah kepada mereka, tapi uji juga mereka.
Tanpa harus menegasikan bahwa kesempatan buat orang tua tidak bisa juga kemudian langsung dipotong.
Tapi gue masih suka kok dipanggil anak muda, just clarify.
Artinya anak-anak muda, politisi-politisi muda ini harus diberikan kesempatan untuk mengetes begitu ya.
Apakah mereka kemudian mampu?
Posisi sebagai decision maker.
Oke, kasih posisi sebagai decision maker.
Tapi saya mau tanya ke Farah.
Anak anak muda, politisi politisi muda yang terpilih di Senayan ataupun menempati posisi posisi strategis itu adalah anak muda anak muda yang biasanya backgroundnya anak pejabat.
Nah, jadi biasanya adalah anak-anak privilege.
Saya ingin tanya ke Farah, kalau misalnya kamu bukan anak pejabat, bisa nggak kepilih jadi anggota DPR?
Karena kan harus logistiknya kuat, kemudian networkingnya harus kuat.
Itu memberikan privilege nggak memang?
Kalau saya berbicara.
Terlepas dari privilege yang ada ya.
Mungkin kita semua tahu di sini bahwa di kontestasi pileg yang lalu juga banyak nama-nama besar yang punya background-background besar itu tidak lolos, nggak jadi ke DPR.
Kemudian juga saya punya contoh teman saya di fraksi PAN namanya Slamet Aryadi.
Dia dari Dapil Madura.
Dia backgroundnya itu benar-benar orang yang sangat sederhana.
Kemudian muncul bisa menang di dapil yang bisa dibilang dapil petarung, dapil neraka.
Dan semua orang pun bingung gimana caranya Slamet ini bisa menang.
Tapi memang itu membuktikan bahwa ketika kita ada tekad, kita betul-betul turun ke masyarakat, kita ambil hatinya.
Saya percaya bahwa yang namanya politik uang itu sama sekali tidak mempengaruhi perasaan dari pemilih tersebut.
Kalau kita sudah menimbulkan apa ya, hubungan emosional secara langsung dengan masyarakat yang kita datengin.
Makanya itu harus datang ke dapil, rajin-rajin bikin program.
Jangan cuma datang ketika pemilihan dan mendekati pemilihan.
Tapi banyak loh teman-temannya Farah ini yang di DPR.
Kemudian politisi-politisi muda jarang turun ke dapil.
Mungkin kalian berdua sering ya turun ke dapil, tapi yang lainnya tuh jarang sekali turun ke dapil.
Jadi turun ke dapil biasanya satu tahun sebelum pemilu.
Yang lainnya jarang turun ke dapil, itu benar nggak?
Ada aja sih, tapi kalau saya enggak. Oke.
Kalau Mbak Sarah, kalau misalnya Mbak Sarah dapat posisi wakil ketua umum Partai Gerindra, ketua umum PP Tidar.
Kalau bukan keponakannya Prabowo Subianto, nggak punya privilege itu, bisa nggak kepilih?
Simple aja. Ini juga untuk mematahkan asumsi ya.
Karena sekali lagi banyak yang berpikir saya masuk ke politik karena latar belakang keluarga.
Justru keluarga tuh kaget.
Mas udah ngerti lah, udah yang ngikutin udah saya dari awal sangat mengetahui saya tuh alergi politik sebenarnya.
Tapi saya masuk ke politik karena saya melihat harus ada perubahan yang terjadi.
Dan saya punya idealisme sebagai aktivis anti perdagangan orang, saya mau ada perubahan dalam sistem.
Makanya saya mengajukan diri, memberanikan diri untuk maju.
Sekali lagi tentang posisi-posisi itu.
Karena saya masuk bukan langsung dapat posisi yang itu nggak ada karpet merah.
Saya masuk tuh kader masih kader biasa.
Terus habis itu jadi ketua departemen.
Baru habis itu jadi wakil ketua umum.
Saya pun juga ketua umum PP Tidar.
Saya adalah salah satu kader pertama yang gabung di Tidar.
I made my dan 10 tahun lebih saya bekerja untuk mengembangkan Tidar dari bawah juga.
Dan bisa bertanya kepada semua kader-kader di Tidar seperti apa.
Mencontohkan apa?
Bahwa sebenarnya siapa pun yang memang siap untuk sing-singkan lengan.
Siap untuk benar-benar berkontribusi, bisa kok.
Dan saya mau juga mendukung apa yang tadi dikatakan.
Bahwa kalau kita menjaga.
Karena banyak kok teman-teman kita yang bisa walaupun berhadapan dengan yang uangnya nggak berseri.
Istilahnya gitu ya.
Karena kalau dengan politik demokrasi liberal yang ada di Indonesia saat ini,
Kadang-kadang punya nama pun bisa kalah dengan yang punya duit.
Karena banyak juga ya pesohor ataupun artis yang maju kemudian nggak terpilih.
Itu bukan jaminan.
iya tentu saja
Nanti saya ingin tanya ke Adri sebagai anak muda yang di luar politik.
Anda percaya nggak sih kalau orang orang biasa kayak Anda itu bisa kemudian maju?
Bukan anak pejabat bisa nggak sih kemudian terpilih jadi anggota DPR?
Jangan dijawab dulu.
Tetap bersama kami di Political Show.
Dan setelah ini ada Wali Kota Medan, menantunya Presiden.
Dan juga Wagub Jatim Emil Dardak yang juga akan bergabung.
Pandangan mereka politisi muda.
Tetap bersama kami di Political Show.